Balai Besar Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 3 Denpasar memprediksi gelombang tinggi masih akan terjadi hingga beberapa waktu ke depan.
Warga pesisir pantai, terutama di wilayah selatan Bali, diimbau untuk lebih waspada dan juga mengurangi aktivitas di pantai dan laut.
Sejak Rabu kemarin, gelombang tinggi terus terjadi di perairan selatan Bali.
Ketinggian gelombang mencapai 4 hingga 5 meter.
Gelombang tinggi disebabkan penjalaran gelombang dari Australia.
Kondisi ini diprediksi masih akan terjadi hingga 6 hari ke depan.
Sehingga masyarakat diimbau agar lebih waspada saat beraktivitas di pantai.
Petugas BMKG terus memperbarui informasi cuaca dan gelombang.
Gelombang tinggi ini terjadi hampir merata di sejumlah wilayah di Indonesia, terutama yang terhubung langsung dengan Samudra Hindia.
Gelombang di daerah-daerah Bali bagian selatan dapat mencapai 5 meter sebelum kemudian pecah sampai ke pesisir.

Kalau kita perkirakan.
kondisi ini terjadi hingga enam hari ke depan
Kira sampai 5-6 hari ke depan.
Gelombang tinggi masih bisa mencapai antara 4 sampai 5 meter.
Dan itu terutama di daerah Bali bagian selatan.